Selanjutnya, Komisi Pemberantasan Korupsi menahan mantan Bupati Tabanan Bali, I Putu Eka Wiryastuti.
Mantan bupati ini ditahan terkait kasus dugaan korupsi dana insentif daerah di Tabanan, Bali tahun 2018.
Selain menahan Putu Eka Wiryastuti, KPK juga menahan staf khusus bidang ekonomi dan pembangunan Tabanan Bali,
Idewa Nyoman Wiratama diduga membantu Bupati Tabanan untuk memuluskan pengucuran dana insentif daerah DID.
Senilai 56 miliar rupiah.
Bupati Tabanan Niputu Eka Wiryastuti memberikan fee senilai 2,5% dari nilai DID.
Kepada mantan Kasih Pengembangan Pendanaan Kawasan Perumahan dan Pemukiman, Dirjen Perimbangan Keuangan Yahya Purnomo.
Dan Kasih Dana Alokasi Khusus Dirjen Perimbangan Keuangan Rifa Surya.
Uang ini kemudian disebut sebagai dana adat istiadat.
Penyerahan uang senilai 600 juta dan 55.300 dolar Amerika Serikat dilakukan pada Agustus hingga Desember 2017.
Pemberian uang oleh TSK NPW melalui TSK IDNW ini diduga sejumlah sekitar 600 juta rupiah dan 55.300 US dollar.
Dan saat ini juga tim penyidik masih akan terus melakukan pendalaman dugaan adanya aliran uang pada pihak-pihak lain.
Yang diduga juga punya andil dalam pengurusan dana DID.
Untuk Kabupaten Tabanan tahun anggaran 2018.